Misalnya dia minta warisan di saat keadaan lagi genting kayak gini.
Don, silahkan duduk.
Ya, makasih ya. Ya, makasih udah sempetin waktu untuk ke sini ya.
Langsung aja ya, Ri. Iya. Soalnya waktu gua mepet banget nih. Oke.
Ada apa sih?
Oke, jadi gini, gue mau minta bantuan hukum dari lo ya.
Atas kasus fitnah Nisa kepada Dewi kemarin itu.
Oh, soal tuduhan Bu Nisa bahwa Bu Dewi itu yang melakukan sabotase terhadap rem mobilnya Bu Retno.
Iya, jadi begini, gue sudah dapat barang bukti.
Yang menunjukkan kalau tuduhannya Bu Nisa itu cuma fitnah dan tidak berdasar.
Iya, Pak Dokter.
Iya, Pak Dokter.
Terus bagaimana nih Pak Dokter?
Mau diapain nih tang, Dok?
Oke, tang itu kita harus serahkan ke pihak polisi, ya.
Untuk mencari sidik jari siapa pelakunya atas kejahatan ini.
Oh gitu ya.
Tapi Pak Dokter aja dah yang nyerahin tang ini ke polisi.
Oke, Bang Oding tunggu ya.
Tahan dulu, nanti saya ke sana untuk ngambil.
Ya, siap, Dok. Saya simpan dulu tangnya.

Jangan kasih tahu siapa-siapa ya.
Tolong rahasiakan hal ini.
Aku harus beritahu Dewi.
Dia harus sangat berhati-hati karena Nisa sudah begitu nekat sekarang ini.
Dewi, kamu panggilin Nisa karena pengacara aku mau bicara sama dia.
Untuk urusan apa?
Kamu tenang aja Dewi, karena hari ini urusannya bukan sama kamu.
Ya, tapi kamu tenang aja karena nanti kamu juga punya giliran, ya.
Apa maksudnya ini semua?
Kamu mau ikut campur?
Kamu lupa sama pembicaraan kita sebelum ini, Dewi?
Kalau aku akan.
Buat keluarga Haryo Kusumo nurut sama aku.
Aku akan berkuasa atas seluruh keluarga mereka termasuk Abi.
Kalau itu benar-benar terjadi.
Dia pasti akan pisahkan aku dari Abi.
Ada apaan sih?
Itu ada Reva datang.
Terry.

jangan lupa subscribe
Usia Abi masih anak-anak, maka sebaiknya harus dengan pendampingan wali untuk menerima warisan.
Iya, dan aku sebagai walinya Abi, aku berhak atas pengelolaan dari harta warisan itu.
Ya, aku tahu sebaiknya aku membicarakan masalah ini dengan Mama Retno.
Tapi karena kondisi Mama Retno yang sedang sakit, aku memutuskan untuk membicarakan ini sama kamu.
Ya, walaupun aku tahu kapasitas kamu agak kurang ya untuk memahami masalah ini.
Jangan pernah.
Kamu mengambil harta keluargaku, kalau kamu berani, habis kamu.
Keluar kamu dari sini, keluar!
Karena aku juga akan menuntut untuk punya hak atas rumah ini.
Dan setengah dari harta kekayaan Haryo Kusuma. Termasuk menjadi direksi di perusahaan kalian.
Mengambil harta keluargaku kalau kamu berani.
Atas rumah ini.
Dan setengah dari harta kekayaan Haryo Kusuma.
Direksi di perusahaan kalian.
Kamu gak usah marah-marah.
Gak perlu pakai emosi.
Dan kamu juga gak perlu takut.
Harta perusahaan kamu habis.
Karena aku sangat ahli dalam mengatur keuangan.
Tenang aja, Nisa.
Sini keluar, saya bilang keluar!
Pengacara aku akan mengurus semua berkas yang diperlukan.
Jadi kamu gak usah repot.
Karena kamu nanti hanya tinggal tanda tangan aja.
Kamu dengar baik-baik, wanita gak tahu diri.
Aku tidak akan pernah menandatangani.
Apa pun yang kamu.
Jadi lebih baik sekarang kamu keluar dari rumahku.
Keluar aku bilang.
Sampai ketemu di persidangan.
Ini Pak Dokter tanggung.
Terima kasih, Bang Oding.
Barang bukti ini bisa membebaskan Dewi dari fitnahnya Bu Nisa.
Iya, Pak Dokter.
Semoga aja saya bantu doa.
Bang Odeng juga bantu lihat-lihat ya.
Jagain Dewi sama Abi di rumah Bu Retno itu.
Kalau ada apa-apa yang mencurigakan langsung telepon saya.
Siap laksanakan, Pak Dokter.
yaudah bang odeng saya gak bisa lama lama ya
Yep.
Kenapa sih, Ma?
Kok lempar bantal gitu?
Udah diem, Cherry.
Baru aja beresin masalah tang.
Sekarang udah datang masalah warisan yang diminta sama Reva.
Dasar ular berbisa.
Bisa-bisanya dia minta warisan di saat keadaan lagi genting kayak gini.
Don, silakan duduk ya.
Udah sempetin waktu untuk ke sini ya.
Langsung aja ya, Ri.
Soalnya waktu gue mepet banget nih.
Ada apa sih?
Oke, jadi gini.
Gue mau minta bantuan hukum dari lo, ya.
Atas kasus fitnah Nisa kepada Dewi kemarin itu.
Oh, soal tuduhan Bu Nisa.
Bahwa Bu Dewi itu yang melakukan sabotase terhadap rem mobilnya Bu Retno.
Iya, jadi begini.
Gue sudah dapat barang bukti.
Yang menunjukkan kalau tuduhannya Bu Nisa itu cuma fitnah dan tidak berdasar.